Udah, Mas Apip.
Udah nyala. Silakan Mas Apip nyalain AC, listrik.
Mau semuanya aja nyalain.
Biar orang-orang pada tahu listrik kita nggak mati.
Selama ini listrik nggak pernah turun.
Daya di rumah ini nggak mungkin kurang.
Tapi kenapa sekarang tiba-tiba turun?
Astaga, ada apa ini?
Ada apa dengan Kak Raina?
Tahu apa yang sebenarnya terjadi di
mas aja dia ini
kenapa jadi kayak begini
Vin, mikir dong.
Dit, lu tenang aja, lu tetap di sini.
Gue bakalan ngalihin perhatian mereka.
Tapi aku bingung harus mulai dari mana.
Karena begitu banyak.
Banyak hal kejadian yang terjadi di rumah ini yang kamu nggak tahu, Afif.
Terutama juga soal kematian papa.
Apa isi surat dari Bella itu benar, Kak?
Surat itu benar.
Papa meninggal karena dibunuh.
Bukan karena sakit.
Siapa yang bunuh papa?
Kok mati lampu?
Neng, Bilina.
Aduh, Bang Parmin.
masih mau kakak yang ngatu bang parmin di belakang
Mestinya Bang Parmin teh di depan.
Iya, kalau maling baru Bang Parmin hajar.
Kalau gelap, Bang Parmin grogi.
Badan aja gede, takut sama gelap.
Neneng juga takut sama orangnya.
Listriknya kenapa mati?
Iya nih kayaknya saklarnya anjlok kali ya turun.
Makanya mau dinyalain, Mas.
Iya, bentar Mas ya.
Bang Marvin, itu panelnya ada ternyata di sini.
Mas Sakti bentar ya.
Udah, Mas Apip, udah nyala.
Silakan Mas Apip nyalain AC, listrik, mau semuanya aja nyalain.
Biar orang-orang pada tahu listrik kita nggak mati.
Selama ini listrik nggak pernah turun.
Daya di rumah ini gak mungkin.
Kurang, tapi kenapa sekarang tiba-tiba turun?
Tolong! Tolong! Raina bangun!
tunggu tunggu raina
Astaga, ada apa ini?
Ada apa dengan Kak Raina?
Kamu apakan anak saya? Hah?
Bukan aku, Ma, aku nggak tahu.
Gak mungkin, Pak.
Ini semua gara-gara kamu.
Ya Allah, Reina bangun, Reina. Rena, Rena.
Lah nggak tahu.
Orang kita datang aja.
Yang nanya situ siapa?
Udah.
Bawa Karena ke kamar sekarang.
Aku akan telepon dokter.
Nanya lagi cepetan.
Kenapa kenapa ya?
Cepat datang ke rumah ya.
Sekarang, ya ya.
Ada apa dengan Kak Raina?
Pasti terjadi sesuatu.
Rena. Reina sayang.
Mudah-mudahan kamu gak akan pernah bangun lagi ya, sayang.
Dengan begini, rahasia aku akan aman.
Rena, jangan seperti ini, Nak.
Dokter, tolong selamatkan kakakku.
Aku nggak tahu apa yang terjadi sama dia.
Tiba-tiba aja pada saat aku ketemu.
Dia sudah pingsan.
Dan ada luka di kepalanya.
Apa pun harus dokter lakukan.
Saya baru kehilangan suami saya.
Saya nggak mau sampai kehilangan anak saya lagi, dokter.
Saya minta tolong, dokter, please.
Baik, saya periksa dulu ya, Bu.
Viv, sebaiknya kamu sama mama tunggu di luar aja.
Biar dokter bisa konsentrasi.
Enggak, enggak. Mama mau di sini.
Mama mau di sini, Mama mau deket Rena.
Ma, ayo kita keluar.
Biar dokter bisa konsentrasi.
Aduh, bagaimana ya dengan Rena?
Kenapa sih? Kok bisa begitu?
Mudah-mudahan gak ada apa-apa sama Rena.
Jangan sampai terjadi sesuatu sama Rena. Aduh.
Ma, Mama tenang ya.
Karena kan lagi dicek sama dokter.
Mama jangan berpikiran yang aneh-aneh.
Dokter, bagaimana dengan Rena anak saya, dokter?
Ibu Raina mengalami benturan yang cukup keras.
Sehingga bisa menyebabkan amnesia.
Dokter, saya minta tolong sama dokter.
Bagaimanapun caranya tolong sembuhkan anak saya, dokter.
Sampai berapa lama anak saya harus amnesia, dokter?
Saya tidak bisa memastikan.
Bisa 1 bulan, 2 bulan, atau mungkin 1 tahun.
Saya juga tidak bisa memastikan kapan sembuhnya.
Baik, saya permisi dulu ya, Bu.
Viv, sebaiknya jangan masuk dulu, Viv.
Biarin Raina istirahat dulu ya.
Ketakutan Kak Raina selama ini terbukti.
Pasti ada yang sengaja mencelakai Karina.
Dia ingin menghentikan Karina agar gak cerita masalah yang sebenarnya.
Kalian juga semua istirahat.
Mama sama Afif juga istirahat.
Biar aku nanti kalau ada perkembangan yang baru.
Aku kasih tahu kalian semua.
Aku adalah adik kandungnya Karena.
Dan keadaan Karena sekarang mengkhawatirkan.
Berarti aku sama mama harus menjaga dia dengan sebaik mungkin.
Kalian semua yang ada di sini sebaiknya pergi.
Afif, Radit kan udah nungguin Kak Reina.
Udahlah, kamu tunggu di sini aja.
Kamu tenang aja.
Aku kakak kandungnya.
Dan mama adalah mama kandungnya.
Kalian semua di sini tidak berhak.
Lebih baik kalian semua pergi dari sini.
Afif itu benar.